Halo, selamat sore semuanya.
Hari ini kita akan ngobrol di rumah bareng CNN Indonesia.
Tentang memasuki kehidupan new normal.
Nanti kita akan invite Kang Prabu Revolusi.
Kita mau tahu karena kemarin kan Presiden Joko Widodo juga udah bilang.
Bahwa kita akan memasuki normal baru.
TNI juga sudah disiapkan di beberapa titik pusat-pusat keramaian.
Di mall, kemudian juga di tempat-tempat pariwisata.
Sepertinya sudah disiapkan banget gitu ya.
Untuk kita memasuki masa new normal.
Oh nih, kita langsung aja deh invite kalau gitu.
Ini Kang Prabu sudah hadir di sini, langsung aja kita invite.
Ini berasa lagi kita siaran Good Morning ya.
Iya, kita sapa dulu pemirsa yuk. Selamat pagi.
Biasanya pagi-pagi di Trans TV dan CNN Indonesia.
Ya ampun, itu berapa tahun lalu tuh ya?
Udah 4 tahun kali ya. Iya.
3-4 tahun ya.
Kang Prabu ini bedanya.

Lebih kurus, lebih muda, coba.
Malah semakin sehat.
Makin kurus. Itu gimana?
Tuh udah harus kesehatan, kebersihan. Ya, kan umurnya juga udah nggak muda lagi, Neng. Udah mau 40 bulan.
Ini. Loh, tapi justru tampak lebih muda loh. Aku sampai nggak ngenalin kemarin ketemu. Gitu ya? Oh iya ya.
Kemarin ya. Kemarin, hey, hey, hey, diem aja. Iya. Saking mudanya tuh nggak ngenalin. Jadi nih hari ini kita
Banget. Terus juga ngajar dosen ya kan di bidang pendidikan, juga event ya kan bidang sekolah. Enggak lah.
Event juga. Jadi kegiatannya tuh banyak banget, media. Nah, jadi dari semua bidang yang ditekuni.
Oleh Kang Prabu sendiri, film juga ada ya kan. Nah, ini tuh.

Sebelum kita ngomong gitu, aku mau tanya sama Kang Prabu, setuju atau enggak kita memasuki new normal?
Nih tanggal 5 nanti? Untuk beberapa hal setuju, untuk beberapa hal yang lain lagi nggak setuju.
Kayak sekolah sih aku nggak setuju kalau harus masuk ya. Tapi kayak ekonomi mau gimana lagi ya.
Udah harus segera dibuka. Soalnya kelamaan juga kalau nggak dibuka kan beberapa lini usaha lah kayak.
Kopinya Ratu Nabila itu harus segera dibuka juga. Sebelahnya juga ya, Prabu Steak. Ya sebelah.
Tapi kalau kayak sekolah sih jelas enggak lah. Jadi maksudnya kan ada di masyarakat kita ini kan.
Profilnya macam-macam ya. Kita mengasumsikan kalau yang di usia produktif yang harus cari.
Nafkah, ekonomi harus jalan, ya demi kelangsungan keluarga harus beraktivitas. Karena PSBB ini kan.
Lama ya, udah hampir 3 bulan, agak sedikit berat buat mereka yang upahnya harian misalnya atau.
Juga yang kena PHK gitu, mereka harus segera punya aktivitas. Tapi untuk mereka yang profil usianya
Masih muda atau anak-anak yang belum punya tanggung jawab, kemudian juga susah ya untuk kita.
Harapkan mereka sadar dengan protokol kesehatan atau juga yang udah senior ya, yang usia 60 tahun ke
Sesuai anjuran WHO gitu kan, yang imunnya memang sudah menurun, sebaiknya sih tetap ditutup ya, ditunda.
Kayak sekolah kan, udahlah sekolah anggap saja tahun ini kita dapat dispensasi gitu ya buat anak-anak kita dulu.
Kan kita pernah juga kayak gitu tuh karena revolusi ya. Pernah juga kan setahun sekolah itu ditiadakan.
Dan terus dianggap naik kelas semuanya gitu kan, pernah kayak gitu juga ya mungkin tahun ini atau.
Generasi yang sekarang ini harus seperti itu juga ya. Itu tahun 60-an, 60-an tuh sempet kayak gitu tuh. Waktu lagi negara kita lumayan agak bergejolak ya.
An lah pokoknya. Sehabis merdeka lah pokoknya ya. Itu sempat ada tuh setahun yang sekolah itu diliburin.
Karena perang kan, dan akhirnya dianggap naik kelas semua gitu. Ya intinya sih kalau buat anak-anak sih habis vaksin lah ya kalau.
Divaksin, dapat semua vaksinnya, nah mungkin ngerasa aman. Aku kan anak ada satu nih yang harus masuk sekolah.
Sekarang ya. Yang pertama udah agak besar jadi bisa diarahkan, tapi yang Kalef ini yang kedua kan baru mau.
Masuk SD. Nggak kebayang sih kalau ke sekolah gimana rasa was-wasnya gitu, kita ngelepas anak-anak.
Ke sana. Katanya kan di Korsel juga gitu ya, begitu buka sekolah langsung naik tuh jumlah yang apa.
Terjangkit COVID-nya. Sebenarnya di negara-negara lain bahkan udah ada yang masuk, tapi ya gitu di.
Kelasnya itu berjarak hanya maksimal misalnya 10 orang dan juga ada yang.
Gantian gitu. Ya mungkin perlahan bisa begitu, tapi kayaknya di sini gimana kalau untuk langsung?
Begitu bulan nanti tahun ajaran baru. Iya, susahnya kan nggak semua anak-anak dari rumah.
Pakai mobil ya.
Ada yang pakai angkot, ada yang pakai kereta, ada yang pakai ojek. Di jalannya gimana tuh?
Mereka gitu bisa jaga kesehatannya. Terus juga sekolah kita kan nggak semuanya steril ya kalau.
Di luar negeri mungkin toiletnya bersih, semuanya bersih gitu. Di kita kan sekolah bersih bisa dihitung.
Sama tangan kita berapa, ya nggak sih? Gitu. Jadinya agak was-was gitu. Was-wasnya lebih ke orang tua sih.
Jadi setuju dengan beberapa.
Bidang gitu ya, seperti bisnis, mungkin itu memang kita setuju kalau adanya new normal.
Tapi kalau untuk seperti sekolah gitu sepertinya belum kali ya.
Kalau bisnisnya Kang Prabu sendiri gimana nih? Ini kan.
Ada PH kali ya, bikin-bikin film.
Beda-beda bisnis, pastinya kita harus mikir banget gimana caranya untuk.
Diferensiasi bisnisnya ke hal-hal yang sekarang lebih aman gitu.
Iya, macam-macam sih kalau kayak.
Yang restoran itu sekarang kan pasti kita beralih ya, kita pasti bakal mikir lah gitu untuk survive.
Kayak restoran ya lebih banyak ke delivery kita strateginya gitu untuk bisa.
Tetap ada pemasukan. Berat sih, nggak sama kayak dulu ya. Dulu kan.
Dine in-nya banyak dan kita sebagian besar pasti dari dine in juga.
Delivery walaupun ada, tapi ya lebih bertahan aja sih, belum menemukan.
Apa cara untuk bisa.
Sukses kemarin-kemarin gitu ya. Jadi masih fine tuning lah. Tapi mungkin itu menjadi salah satu strateginya.
PH tuh Juni ini.
Tapi sudah dengan berbagai pembatasan sih, kayak misalnya set kita rebuild.
Waktu lagi awal-awal kan setnya di tempat umum ya.
Nah, sekarang ini setnya kita bikin sendiri gitu agar bisa ada pembatasan-pembatasan yang dibuat sendiri juga. Biaya lebih mahal jelas.
Karena setnya kan dibuat sendiri ya. Ada film yang harusnya sudah premiere.
Telat, jadi nggak premier karena bioskopnya kan belum beroperasi.
Ya, terus juga kalau kayak GoFit.
Karena banyak kegiatan online.
Jadi klien kita yang.
Sebelumnya itu lebih heavy-nya di offline activities, sekarang sudah mulai shifting ke digital kan. Jadi kita hanya mindahin mereka aja dari.
Offline ke digital gitu. Tetap masih ada.
Ada kerjaan lah ya. Kalau yang platform digital sebetulnya sekarang lagi dapetin banyak berkah ya, karena.
Semua orang kan goes digital.
Jadinya kita memanfaatkan momentum itu juga gitu kalau yang selama ini kita mainnya di digital.
Kalau ngajar sih masih online semua, nggak ada yang online. Kitanya juga nggak berani juga untuk datang ke kampus kan.
Dinikmatin aja lah ngajar sambil sarungan gitu kan enak.
Kalau plus minusnya sendiri apa, Kang, menurut Kang Prabu?
Kalau plus minusnya apa di semua bidang? Kenapa, Neng?
Ya, sebetulnya gini, new normal itu kan kondisi yang memang harus kita hadepin. Dan manusia sendiri bukan kali pertama ya ngadepin new normal.
Saat krisis ekonomi juga kita ada adjustment dengan kehidupan baru gitu.
Dulu juga tentunya waktu habis flu Spanyol juga kan pasti ada.
Peradaban baru juga muncul, new normal yang baru juga muncul.
Aku pikir sih.
New normal ini mau nggak mau ya akan kita hadapin ini.
Ini sudah keniscayaan kita hidup sebagai manusia.
Atau harus survive ya dengan pressure yang baru.
Positifnya kita jadi lebih.
Aware dengan yang namanya kesehatan.
Sebelumnya kan orang nggak ngerti kesehatan.
Untuk bersih itu susah. Sekarang bersih menjadi keharusan.
Bahkan bersih itu atau pakai sabun itu.
Jadi senjata kita untuk bisa ngelawan corona.
Kan. Dulu susah banget gitu kita ngebiasain.
Cuci tangan setiap saat gitu. Terus juga.
Jalanan jadi bersih, itu kan apa ya?
Sesuatu yang dulu susah dilakukan di kita dan sekarang.
Terjadi dengan sendirinya gitu. Kalau diperhatiin kan.
Sekarang cuaca malah lebih nyaman ya, lebih enak gitu.
Jakarta ini.
Bersih udaranya.
Kemudian juga katanya lapisan ozon juga.
Udah ketutup sekarang gitu karena aduh.
Pada di rumah kan. Jadi ya.
Itu sih positif yang bisa kita ambil. Minusnya ya.
Jelas ekonomi ya, ekonomi semua orang harus.
Adjust lagi, harus cari cara lagi.
Yang baru dan mungkin buat kita.
Gampang ngomongnya karena ada beberapa.
Tapi beberapa teman-teman kita yang pemasukannya harian.
Itu ya susah, ini masa-masa yang berat banget.
Buat mereka gitu.
Nah, itu Merosot.
Hanum tuh, merosot. Iya. Bener ya, event nggak ada ya kan?
Wah, itu dia tuh.
Eventnya sekarang semua beralih ke offline.
Mungkin bulan-bulan depan akan ada lagi.
Gimana kalau Mas Romi melihat?
Kang Prabu melihat masyarakat Indonesia.
Ini yang sekarang harus dituntut.
Untuk sangat disiplin memasuki kehidupan.
New normal ini, karena kan kita benar-benar nggak boleh.
Kita nggak bisa kumpul-kumpul dan semua harus pakai masker, harus.
Ya banyaklah protokolnya. Nah, ini.
Kang Prabu sendiri melihat kedisiplinan.
Dari masyarakat kita ini udah cukup.
Atau harus seperti apa sih?
Jelas masih jauh dari harapan ya. Buat.
Kita yang terpapar sama media online karena setiap hari itu.
Informasi yang bergulir ya.
Itu kan pakai masker, cuci tangan.
Dan macam-macam, jaga jarak, lebih.
Lebih bisa menerapkan protokol kesehatan ya.
Menjalankan kehidupan new normal. Justru yang jadi masalah.
Adalah mereka yang nggak terpapar social media gitu.
Ya yang di perkampungan misalnya juga.
Terus di daerah gitu ya yang.
Nggak ada kok corona di sini, kayaknya nyaman nyaman aja di kampung saya gitu.
Mereka nggak tahu bahwa bisa aja ada.
Orang tanpa gejala di kampungnya.
Jadi justru yang jadi rentan itu.
Masyarakat seperti itu. Nah, rasanya sih menurut

kalau memang punya skenario new normal mau nggak mau
Untuk berkomunikasi ya dengan masyarakat Indonesia secara umum gitu. Bukan hanya kita aja yang kena paparan social media. Kalau teman-teman yang kena sosmed sih sebetulnya.
Nggak usah diapa-apain juga kita udah sadar dengan sendirinya gitu ya. Contohnya sekarang kita posting aja keluar nggak pakai masker, itu pasti netizen sudah menghujat gitu.
Jadi kontrol sosialnya udah ada gitu kalau teman-teman yang aktif di sosial media. Tapi justru malahan mereka yang nggak aktif di sosmed, kemudian juga mereka yang.
Pekerja harian gitu ya, yang memang sehari hari harus struggle ya dengan kehidupannya sendiri di daerah misalnya. Nah, itu yang jadi perhatian pemerintah semestinya gitu.
Bagaimana berkomunikasi ke mereka, bagaimana menjangkau mereka gitu. Karena lewat TV juga nggak bisa. Orang mungkin nggak punya listrik buat bayar TV atau mungkin TV-nya nggak punya gitu ya.
Beli koran juga sama, mungkin mereka nggak punya koran gitu. Jadi mesti ada mekanisme komunikasi dari pemerintah untuk bisa.
Saudara-saudara kita yang memang tidak terjangkau oleh paparan informasi di sosmed atau di digital gitu. Neng.
Selama itu nggak ada sih susah kita ngarepin masyarakat bisa disiplin ya.
Apalagi juga sebetulnya.
Kita kan abu-abu nih, PSBB itu sebetulnya kayak gimana sih gitu.
Setiap daerah beda.
Setiap daerah beda. Kemudian juga.
Kapan bukanya, kapan mulainya, apa aja yang mau mulai, itu kan kompleks banget gitu.
Ribet banget ininya apa.
Aturannya kan ribet gitu dan gak bisa dipahamin sama banyak orang gitu. Kita aja pusing ya waktu dapat dari Kemenkes kan.
Anjuran protokol kesehatan tuh kayak gini, kayak gini, kayak gini, kayak gini. Itu bacanya berapa puluh halaman?
Udah kayak baca makalah ya. Apalagi masyarakat yang di.
Tapi kalau pemerintah kemarin Pak Jokowi bilang mau menurunkan.
Keamanan TNI juga polisi di titik-titik keramaian kayak di pusat perbelanjaan, di pasar-pasar.
Terus juga di tempat-tempat wisata. Nah, itu akan berpengaruh nggak sih?
Mungkin pengaruhnya ada ya, walaupun juga nggak besar. Karena kan sebetulnya gini, yang bisa merubah perilaku itu.
Pemahaman ya, pemahaman pada isunya gitu. Kita di sini sekarang.
Nggak ada tentara, nggak ada polisi bisa patuh karena kita ngerti bahayanya COVID.
Sedangkan di masyarakat Indonesia kan agak sedikit kompleks ya, nggak semuanya berpikir logic gitu.
Kadang-kadang juga ada masalah agama misalnya ya, bahwa ini tuh ya inilah.
Apa, masalah agama juga ada, masalah budaya juga ada gitu. Kayak salaman tuh kalau nggak tempelan tuh nggak sopan misalnya, itu contoh gitu. Atau
kalau misalnya contoh gitu atau sholat kalau misalnya berjarak itu enggak bisa untuk dihentikan
ada negara yang sedang menggunakan say rapt academically itu seperti berg province apalagi banyaknya penghasilan conservatanya kalau masih umum processes

Hal kayak gitu kan pendekatannya nggak bisa.
Represif ya, harus.
Melalui komunikasi yang membuat mereka ngerti gitu maksudnya dari jaga jarak itu apa gitu.
Dan itu pasti melelahkan sih yang jelas. Tapi mau nggak mau harus dilakukan sama.
Sama mereka, sama ya sama pemerintah sih gitu ya. Kita mungkin sebagai media dan juga.
Influencer gitu. Tugas kita ya terus menyebarkan informasi ini, ada ataupun nggak ada yang ngedengerin karena.
Semakin sering kita.
Paparkan informasinya, semakin besar kan jangkauan apa ya, jangkauan.
Orang yang mendengarkan informasi itu gitu. Nah, mudah-mudahan bisa. Tapi ya sebetulnya yang punya.
Apa ya, tanggung jawab besar sebetulnya ya pasti dari negara ya untuk.
Memastikan masyarakatnya ngerti gitu.
Cara hidup dengan aturan-aturan.
Iya, memang itu yang jadi tantangan ya, gimana.
Membuat semua orang di republik ini tuh mengerti akan adanya.
Virus ini gitu. Jadi mereka lebih berhati-hati, lebih aware terhadap kebersihan juga.
Ada video-video yang buka mall langsung semua masuk.
Iya, coba itu mau dijaga sama tentara juga mau gimana cara.
Terus juga kan ada yang apa di pasar apa gitu yang sama polisi udah dibarikade, dikasih apa pembatasan separator.
Terus sama ibu-ibunya dibongkar lagi tuh si separatornya gitu ya kan.
Susah sih memang.
Pembatasan seperti itu ya, harus betul-betul lewat pemahaman. Jadi tertib memang kita rada kurang terbiasa ya.
Kecuali kalau serempak gitu ngelakuinnya, misalnya.
Negara ini lockdown misalnya, itu kan jadi breaking news ya. Semua orang akan dengar berita itu gitu. Nah.
Barangkali akan ada kesadaran yang muncul gitu karena kaget kan, masyarakatnya kaget gitu.
Dibikin kaget, ada apa nih negara kita kok tiba-tiba sepi gini. Nah, itu kan beda. Kalau sekarang ini kan kenapa nggak bisa kayak gitu, karena.
Kita keluar aja, orang masih banyak.
Orang masih banyak, ada temennya. Mau ke terminal.
Masih ada juga yang jalan gitu. Mau ke stasiun ada keretanya. Jadi.
Apa ya, ambience karantina tuh nggak kerasa gitu. Dan itu yang bikin akhirnya orang ya secara psikologis ya kan.
Masanya bergerak ke sana ya orang juga akan ngikutin juga gitu. Ya itu sih yang terjadi gitu. Nah.
Lah kan ini dosen, kita harus mendengar.
Makanya kenapa diundang sama CNN Indonesia karena udah dosen, bisnisnya banyak ya kan. Jadi semua bidang.
Kalau dari Kang Prabu sendiri, apa aja yang udah disiapin nih untuk memasuki new normal? Nih kan nanti pelan-pelan ya, mungkin kalau dari kafe ya pasti kita.
Membatasi orang yang kayak gitu-gitu, mungkin juga menunya.
Disedikitin atau menu to go-nya lebih sederhana kayak gitu-gitu. Nah, dari
Pendidikan seperti apa ngajarnya, jadi seperti apa silabusnya gitu-gitu.
Banyak ya kalau dari bisnis tadi udah disebutin sama Neng sendiri gitu bahwa ada penyesuaian-penyesuaian.
Karena fokusnya kan di delivery, maka bahan-bahan sekarang disedikitin, menu disederhanakan. Kemudian juga.
Apa sudah bikin.
Station-station buat cuci tangan, ini ya, disinfektan. Lalu juga.
Karyawan diedukasi tentang pakai ini ya, pakai masker, pakai.
Kalau sekolah itu sekarang sama kampus ini lagi.
Dosen-dosen tuh lagi pada ngobrol untuk ngerubah.
Kurikulumnya. Karena kan beberapa mata kuliah itu harus memang ketemunya secara tatap muka ya. Nah, itu sekarang kita lagi coba untuk.
Di kelas mereka nulis. Kalau sekarang kan tertulis sudah susah. Kita bagiin lewat email.
Iya, jadinya diskusi. Kita betul-betul diskusi Apa? Bisa cari di tempat lain ya. Iya, kalau misalnya apa dikirimin soalnya kan mereka tinggal.
Browsing di rumah, minta kakaknya yang kerjain beres gitu. Jadi sekarang UTS-nya lebih kayak diskusi gitu.
Ditanya ngerti atau enggak ya, berinilah apa namanya. Tapi Jadi lebih capek ya, satu-satu anaknya semua harus satu-satu muridnya. Capek.
Lebih capek. Lebih capek. Tapi seru sih, maksudnya gini ya, kalau kemarin-kemarin kalau nginget-nginget.
2-3 minggu pertama itu lumayan awkward ya. Meeting online, kelas online, ngajar online gitu.
Agak kagok gitu. Sekarang kayaknya udah biasa aja gitu. Memasukkan jadwal meeting online ke agenda.
Dan terus siap-siap, oh jam 9 ini udah mau meeting online, ini udah siap semuanya gitu, perangkatnya dan.
macam macam kan tinggal duduk duduk aja gitu jadi itu jadi kita bisa ngajak ngajak gitu kalau kita
Gitu. Enaknya apa kalau lagi dengerin orang terus kitanya mau ke belakang.
Dulu atau mau makan dulu tinggal di mute terus keluar atau kameranya di face off gitu ketahuan.
Udah menemukan kenyamanan sendiri kan sekarang ini gitu. Dengan apa ya, dengan cara.
Kerja yang baru lah ya. Sekarang ini malahan keluar dari rumah itu kalau memang urgent ya, ada presentasi yang
Menunjukkan apa, harus demo, harus simulasi. Nah, itu baru kita keluar rumah. Lebih banyak di rumah sih.
Kerjanya dan ternyata bisa sih gitu ya. Beberapa bidang, tapi ya, yang lain sih tetap harus fisik. Kalau untuk bidang
Nah, olahraga itu kita ngakalinya gini. Jadi contohnya misalnya maraton gitu. Ini kan maraton.
Ini banyak event yang cancel ya. Kita harusnya udah ngelewatin berapa maraton ya. Ada.
Ada Bali Marathon, ada Bandung Marathon, ada Solo Marathon. Itu semuanya cancel. Aku tuh harusnya ke
Berlin nanti September maraton gitu juga cancel juga. Padahal sponsor semuanya udah ada ya.
Semuanya cancel gitu. Nah, kita ngakalinya dengan virtual marathon. Jadinya.
Gimana tuh caranya? Akhirnya kita bikin platform orang itu jadi.
Bisa lari di sekitar rumahnya, misalnya lari 42 km ya. Biasanya kan lari itu 42 km.
Satu hari langsung gitu ya, 4 jam, 5 jam. Nah, ini sekarang 42 kilo kita bagi jadi 7 hari deh.
Seharinya lari berarti 5 kilo ya. 5 kilo kan kalau di rumah apa ya, memungkinkan di kompleks sekilo.
Muter 5 kali kan tuh 5 kilo jadi dapet ya. Nanti hasilnya di store secara online ke platform gitu. Ntar kita rekam, kita record. Jadi 42.
Kilometernya selama 7 hari dan terrecord di sistem gitu.
Gitu ya. Sendiri-sendiri larinya gitu, sendiri-sendiri larinya. Sekarang.
Sekarang itu lagi tren tuh virtual marathon, kemudian juga virtual yoga.
Jadi kita bikin kelasnya pakai aplikasi, pakai apa software untuk meeting gitu.
Terus ya udah, instrukturnya di mana, murid-muridnya di mana gitu.
Tapi ya fun fun aja ternyata bisa-bisa aja gitu ya.
Terus yang menarik gini, sekarang ini karena lagi masa pandemi ya.
Banyak yang korban dari COVID.
Akhirnya juga mereka mau berdonasi gitu.
Jadi mereka tuh mengikuti event mau bayar gitu untuk sekalian donasi.
Karena kan lagi masa-masa kayak gini tuh orang pengen berbuat baik ya.
Karena ngerasa, waduh, ntar kalau gue mati ini dosanya banyak nih, udah.
Donasi aja gitu kan.
Waktu kita bilang ini eventnya sekalian juga kita donasi gitu.
Untuk mereka yang terdampak, buat beli APD, buat beli nasi box, buat petugas medis.
Itu juga orang-orang yang terdampak gitu. Itu.
Ternyata ini antusiasmenya tinggi juga gitu ngelakuin aktivitas online seperti itu.
Jadi benar-benar sekarang semuanya online, tapi ternyata bisa juga ya.
Maksudnya semua sampai olahraga pun ternyata bisa dilakukan online gitu.
Bisa dilakukan secara virtual.
Iya bisa, awalnya sih maksudnya nggak kebayang, nggak kepikiran gitu.
Tapi waktu lagi dijelasin nanti kayak gini, kayak gini, kayak gini, kayak gini gitu.
Oh, yang daftar banyak aja tuh.
Kemarin virtual marathon yang terakhir itu yang kita bikin.
Ada sampai 3 ribuan orang lah yang ikut ya.
Jadi tetap kerasa rame aja gitu, karena ramenya kan di sosmed ya.
Jadi pada posting, wah komentar, jadi riuhnya tetap kerasa sih gitu.
Hanya saja nggak bisa ketemunya aja ya, yang nggak bisa langsung.
Jadi udah siap lah ya. Minggu depan kira-kira kapan sih nih, Kang? Kita new normal.
Nggak salah kafe itu, kalau nggak salah restoran itu kan di bulan Juli ya baru bisa ya.
Mall kan yang baru bisa buka itu juga beberapa outlet ya, kayak apotek dan macam-macam ya.
Sementara itu kalau kayak kafe kayak gitu kita baru bisa Juli. Itu juga kan nanti kalau dievaluasi lagi ya bisa atau enggak Juli itu dibuka.
Kalau ternyata begitu dibuka naik lagi, sekarang aja kan masih meningkat sebetulnya, belum flatten the curve gitu.
Ya barangkali bakal berubah jadwalnya.
ditambah lagi kan pak anies kayaknya lumayan setrik juga ya jadi ada kata kata berubah juga ya

Yang udah pergi dari Jakarta nggak akan bisa masuk lagi gitu. Kita nggak tahu prakteknya kayak gimana.
Ya. Karena kemarin juga kan ketika PSBB dibilang nggak boleh keluar Jakarta, saya banyak banget lihat.
Teman-teman yang bisa tembus keluar dari Jakarta banyak gitu. Betul betul. Yang paling dirindukan.
Dari kehidupan normal sebelum ini apa, Kang? Ketemuan sih, ketemuan kita apa ya? Kita kan makhluk sosial ya.
Sekarang ngobrol ini kayak ketemu kayak gini lewat Instagram, dibatasin sama layar kayak gini.
Rasanya beda ya. Kalau kita ketemuan fisik itu kan, wah, ngobrolnya, bercandanya itu beda banget gitu.
Sekarang dibatasin kayak gini kan rasanya ada yang kurang gitu. Jadi kalau ngomongin apa yang kangen.
Sih itu sih lebih ke apa ya, sosialisasi sama temen-temen, sama ngelihat ini.
Banget. Kabar deh ya, kita berapa bulan lagi ya bisa kayak gitu. Saya tuh aku tuh belum pulang ke Bandung loh. Kan di Bandung kan ada.
Anak satu ya. Orang tua di Bandung juga. Iya, ini udah 3 bulan nggak ke Bandung, nggak.
Ketemu anak, nggak ketemu ibu. Jadi adik sama ibu sama anak ada di Bandung dan belum ketemu.
Sampai sekarang. Itu kangenin sih, kangenin banget. Sabar deh ya. Pas Aja momen-momen Lebaran aja datang. Sabar.
Ke rumah saudara, dada-dada dari mobil ataupun gantian gitu kan, benar-benar sangat sangat terbatas sekali. Ya.
Lucu banget kan si pandemi ini, maksudnya kayak salaman, berpelukan, itu kan dulu simbol keakraban ya.
Sekarang ini justru simbol sayang itu adalah dadah-dadah gitu. Nggak.
Salaman kebalik gitu. Padahal dulu dada-dada goodbye ya. Iya, sekarang.
Malahan gitu. Lucu memang ya, tapi mau gimana lagi ya. Keadaannya kayak begini sekarang ini. Ya sudah, wah, nggak terasa nih udah 30.
Menit, Kang, ternyata. Udah 30 menit ya? Ngobrol-ngobrol. Oh, ini harusnya udah ada dua iklan nih masuk. Iya. Udah dua break. ya, 30 menit. Kalau
Siaran. Home breaknya udah ada berapa?
Ya udah, jadi ini kita udah siap gitu ya, gimana kita harus sudah menyiapkan bagaimana apa untuk.
Tradisi ataupun normal baru nih dari berbagai bidang gitu, benar-benar harus semuanya di adjust.
Gitu dari sampai olahraga aja virtual gitu sekarang. Iya. Kecuali sekolah lah, sekolah jangan dulu.
Kali ya. Sekolah jangan dulu new normal lah. Kasian. Kalau kayak kita kan, maksudnya gini, kita kan udah
Generasi tengah ya. Kalau anak-anak kan yang bakal jalanin negara nanti ya. Kalau anak-anaknya terpapar sama COVID semua kan.
Kasian gitu. Iya, betul. Sekolah lah. Itu yang harus kita jaga ya, orang-orang di atas.
Orang tua dan anak-anak gitu. Jadi kalau
Kalau itu ya mungkin masih belum bisa beraktivitas secara normal.
Kalau gitu terima kasih Kang Prabu ya atas ngobrol bareng di rumahnya.
Kita nanti ketemu lagi mungkin di Kopi Nyai dan Prabu Steak ya.
Tapi darah-darah aja ya.
Sukses, Kang. Sukses juga buat CNN, buat masuk ke kehidupan new.
Mudah-mudahan kita siaran lagi nanti ya. Iya.